Epidemiolog FKM UI Tri Yunis Miko Wahyono menyatakan,
Puncak kasus COVID-19 di Jawa dan Bali telah lewat.
Ia menyatakan tren kasus yang menurun setelah Juli terjadi akibat tingginya prevalensi.
Akibat infeksi COVID-19 di masyarakat Jawa Bali.
Hal tersebut berimbas pada tingginya angka kematian akibat COVID-19 di Jawa Bali.
Maka area Jawa Bali sudah mencapai herd immunity.
Jadi menurut saya ancaman peningkatan kembali pada tahun ini.
Jangan lupa pada tahun ini.
Tidak akan terjadi. Tapi tahun depan, saya nggak tahu.
Karena imunitas yang terjadi akibat vaksinasi dan akibat infeksi alamiah.
Akan menurun antibodinya dalam waktu 6 bulan.
Dan pasti akan terjadi reinfeksi.